Kepala Densus 88 anti teror mengatakan jaringan teroris ISIS perlu diwaspadai terlebih pasca adanya pergantian pimpinan.
Densus 88 menegaskan propaganda dari ISIS masih berlangsung di Indonesia dengan mengendalikan berbagai jaringan sel teror.
Seberapa besar ancaman teror dari ISIS? Bagaimana sebenarnya eksistensi ISIS saat ini?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan dua narasumber yang bergabung.
Ada Brigjen Pol Ahmad Ramadan, Karo Penmas Divisi Humas Polri. Selamat malam Pak Ahmad Ramadan, apa kabar? Selamat malam, Renhat. Selamat malam, Bang Ridwan. Oke, ada Bang Ridwan Habib, Direktur The Indonesia Intelligence Institute. Selamat malam Bang Ridwan, apa kabar?
Saya akan langsung ke Pak Ahmad Ramadan terlebih dahulu dari kepolisian karena sudah ada pernyataan dari Kepala Densus 88 kemarin yang menyebut bahwa memang eksistensi ISIS masih harus diwaspadai terlebih setelah ada pergantian pimpinan.
Yang selama ini kemudian dipantau oleh Densus atau kemudian oleh kepolisian.
Bagaimana atau seberapa besar ancaman dari eksistensi ISIS ini, Pak Ahmad Ramadan?
Terutama ketika sudah mulai ada pergantian pimpinan di ISIS sendiri.
Ya, ini kalau kita lihat ya, seperti yang disampaikan oleh Kadensus 88 bahwa
Penanganan terhadap para tersangka teroris itu meningkat.
Dari tahun 2020 ke 2021.
Lebih, kemudian di 2021 itu juga 300 lebih.
Nah, ini kenapa? Sebenarnya adalah peningkatannya adalah peningkatan efektivitas penegakan hukum.
Yang dilakukan oleh Polri dalam hal ini.
Nah, terkait dengan pertanyaan seberapa besar, tentunya pergantian pimpinan ISIS ini.
Merupakan angin segar.
Merupakan angin segar bagi organisasi ISIS itu sendiri.
Tentu di Indonesia pengikut-pengikutnya.
Di mana kalau kita lihat penegakan hukum yang saya sampaikan tadi cukup banyak.
Berimbang ya antara jaringan JI dan jaringan JAT.
Satunya ISIS dan Al-Qaeda.
Jadi sekali lagi ini pergantian pimpinan ISIS menjadi spirit atau semangat.
Atau motivasi bagi sel-sel teroris yang ada di Indonesia.
Nah, sel teroris yang ada di Indonesia saat ini sebetulnya seberapa besar, seberapa banyak?
Apalagi yang memang terafiliasi dengan ISIS.
Kan Pak Densus mengatakan, Pak Kadensus mengatakan bahwa mereka tetap melakukan propaganda dengan berbagai media.
Kemudian juga menangkap ada 5 atau 6 orang yang terkait dengan jaringan dari ISIS.
kalau kita bicara
Kalau kita bicara terkait dengan penyebarannya, terkait dengan adanya kemajuan teknologi informasi.
Jaringan ISIS ini penyebarannya melalui media sosial.
Penggunaan media sosial di internet yang ada di ini juga dimanfaatkan oleh jaringan jaringan.
Termasuk jaringan JAD yang ada di Indonesia.
Menyebar bagaimana mendoktrin, juga posting.
Ajaran ajaran yang terkait dengan aksi aksi terorisme di Indonesia.
Nah, ini cukup banyak.
Dan ini yang perlu kita cegah ya.
Doktrin-doktrin terhadap para khususnya kaum milenial ini ya.
Pelaku bom bunuh diri juga dari kelompok ini.
Dengan menggunakan medsos, dia bisa belajar tentang pengetahuan teroris.
Dengan menggunakan medsos, dia bisa mendapat pemahaman, dapat doktrin tentang kegiatan.
Juga tentang bagaimana menggunakan senjata perlawanan-perlawanan tersebut.
Nah, ini yang harus kita waspadai.
Sehingga kita harus lakukan pencegahan.
Mungkin juga tentu kita lakukan upaya upaya.
Misalnya pencegahan kita bekerja sama dengan stakeholder yang ada tentunya.
Melakukan kegiatan kontraradikal ya.
Khususnya kepada kaum kaum muda.
Agar tidak mudah terpaham.
Dengan paham radikal.
Paham-paham radikal bisa bergeser dengan kegiatan atau aksi-aksi terorisme di tanah air.
Oke, baik Pak Ahmad Ramadan.
Jadi ada peningkatan penangkapan terduga teroris.
Kemudian penyebaran jaringan ISIS ini kemudian masih atau salah satu caranya adalah menggunakan media sosial.
Bang Ridwan, tadi Pak Ahmad Ramadhan mengatakan pergantian pimpinan ini angin segar ini.
Angin segar bagi spiritnya mereka begitu ya.
Nah, dari yang Anda baca, sebenarnya bagaimana eksistensi ISIS sih, terutama di Suriah sendiri saat ini?
Dan juga kaitannya dengan dampak terhadap sel teror yang ada di Indonesia.
Ya.
Ya, Mas Reinhardt, setelah pengumuman itu disampaikan melalui media resmi mereka,
Itu disambut oleh berbagai jaringan ISIS di seluruh dunia ya.
Kami melakukan monitoring di media sosial.
Di beberapa negara mereka secara terang-terangan menampakkan diri.
Fotonya bersama-sama memegang senjata.
Dan menyatakan baiat pada pemimpin baru itu.
Abul Hasan itu.
Misalnya itu di Afrika, ya, ada di Zimbabwe, ada di bahkan di Maroko.
Kemudian yang Asia itu dugaan kami di Filipina Selatan.
Karena lihat vegetasinya, kemudian melihat karakter orang-orangnya walaupun ditutup dengan cadar ya.
Tapi tampaknya itu di Filipina Selatan.
Artinya memang sebagaimana disampaikan Jenderal Ramadan tadi, pemimpin baru ini menjadi semacam trigger ya.
Menjadi semacam pemicu untuk menumbuhkan semangat lagi bagi kelompok ini yang sudah berbulan-bulan tiarap sebenarnya.
Di seluruh dunia mereka jarang melakukan serangan kecuali kira-kira satu bulan yang lalu melakukan peledakan penjara di Suriah.
Tapi di lainnya relatif mereka silent, relatif mereka tiarap.
Nah, yang tiarap-tiarap begini justru malah harus diwaspadai.
Cuma memang permasalahannya di Indonesia itu kadang-kadang kalau penangkapan itu nggak rame.
Kalau yang rame itu biasanya terjadi pengeboman atau peledakan.
Itu biasanya kemudian, wah ini intelijen kecolongan, polisi kebobolan dan seterusnya.
Tetapi penangkapan sebelumnya, apalagi penangkapan yang tidak ada masalah ya, penangkapan hidup maksud saya.
Penangkapan baik-baik saja, ditangkap tanpa perlawanan.
Itu kan sudah ratusan ya, sudah ratusan, mungkin datanya di Pak Ahmad Ramadan yang lebih tahu.
Tetapi masyarakat ini, mohon maaf.
Kurang begitu tahu ya, masyarakat umum maksud saya.
Masyarakat umum ini kurang begitu aware bahwa memang polisi Densus 88 sudah bekerja keras dan bekerja terus untuk mencegah teror ini terjadi.
Nah, jadi kita harus memahami operasi penegakan hukum teror itu tidak semata mata ketika terjadi serangan lalu kemudian dilakukan operasi penangkapan.
Tetapi pencegahannya ini jauh lebih penting.
Dan kita lihat dalam beberapa tahun terakhir ya alhamdulillah.
Di Indonesia relatif ya kita tidak melihat satu serangan besar lah, alhamdulillah.
Mungkin terakhir yang cukup besar tahun 2018 di Makassar.
Setelah itu kan relatif kita tidak terlalu melihat situasinya membesar.
Jadi saya kira ini kita apresiasi kepada teman-teman Densus 88, walaupun tentu kesiapsiagaan tetap harus dilakukan ya.
Karena bulan depan sudah bulan Ramadan, bulan puasa.
Biasanya dalam jargon atau doktrin kelompok ini.
Bulan itu menjadi bulan doktrin mereka ya, bulan perjuangan.
Jadi perjuangan versi mereka ini kemudian diwujudkan dalam bentuk amalia.
Nah, ini saya kira memang tanpa harus panik, tanpa harus khawatir.
Penjagaan dan pencegahan harus semaksimal mungkin dilakukan mulai dari hari ini.
Bang Ridwan, yang juga disampaikan Kadensus ya kemarin itu.
Mereka itu masih ada.
Walaupun di Timur Tengah mereka kehilangan teritori.
Nah, ini eksistensi ISIS lebih jauh Anda membacanya bagaimana ketika mereka sudah mulai kehilangan teritori yang seperti disampaikan oleh Kadensus?
Ya, mereka kan sekarang bergerak dalam bentuk namanya cyber khilafah ya.
Mereka merasa mempunyai satu daulah, satu kepemimpinan bersama, tetapi nggak ada teritorialnya.
Kalau berdasarkan konvensi internasional kan yang
Negara atau state itu harus ada wilayah yang dimiliki kan.
Nah, mereka ini nggak ada lagi setelah Palmyra jatuh tahun 2018 akhir.
Sudah nggak ada lagi mereka sekarang.
Tidak ada lagi teritorial yang secara de facto mereka kuasai.
Bahwa yang kecil-kecil seperti misalnya hutan-hutan kecil di Filipina Selatan itu masih banyak yang dikuasai oleh sel-sel pro ISIS.
Tapi itu tidak bisa, tidak cukup kuat untuk diklaim sebagai sebuah negara.
Jadi mereka memang, gimana sampaikan Pak Kadensus, bahwa mereka beroperasi secara cyber, cyber khilafah.
Jadi mereka merasa tetap terhubung satu sama lain walaupun tidak ada wilayah teritorial.
Dengan demikian mereka membebaskan kepada semua anggotanya untuk melakukan serangan di mana pun anggotanya itu berada.
Artinya kalau anggotanya itu berada di Indonesia, ya dibolehkan melakukan serangan di Indonesia.
Tidak harus misalnya kalau dulu kan harus pergi dulu ke Suriah gitu.
Kalau sekarang nggak ada lagi karena memang mereka nggak punya teritorial.
Jadi bukan berarti tidak punya teritorial, tapi kemudian mengurangi eksistensi mereka.
Saya ke Pak Karo Pemas, Pak Ahmad Ramadan.
Yang disampaikan juga oleh Kadensus adalah pergerakan atau mereka tetap melakukan duplikasi propaganda-propaganda ke dalam bahasa Arab, kemudian yang ditranslate ke bahasa Indonesia.
Mungkin juga pergerakan cyber khilafah yang tadi disampaikan oleh Bang Ridwan.

Bentuk propaganda yang dilakukan itu bentuknya seperti apa sih sebetulnya, Pak Ahmad Ramadan?
Tentu dengan menggunakan media tadi berupa doktrin ya.
Jadi doktrin-doktrin menggunakan sarana media sosial, dia menyampaikan dengan penggunaan paham-paham ya, mengajak.
Mengajak kelompok-kelompok pemuda, kelompok masyarakat yang saat ini umurnya masih muda untuk ikut berjuang. Ya.
Berjuang dalam perjuangan mereka.
Perjuangan mereka untuk mengikut sertakan anak-anak muda itu ke medan pertempuran ya.
Kita melihat kalau yang kita temukan di Semarang.
Mereka berkali-kali mengirimkan jihadis-jihadis ke Suriah ya.
Nah, seperti yang dikatakan oleh Bang Ridwan tadi, saat ini mereka merasa termonitor.
Jadi lebih silent ya.
Sehingga beberapa tempat ditemukan memang masih ada barang bukti seperti senjata dan lain-lain.
Tapi sekarang doktrinnya adalah bantuan ya.
Yang banyak sekarang.
Dan ini yang perlu dipahami oleh masyarakat.
Bahwa tindak pidana teroris itu tidak hanya mengangkat senjata, ikut bertempur.
Tetapi juga melakukan bom bunuh diri.
Tetapi yang teroris itu dia ikut berpartisipasi dalam aksi aksi terorisme di Indonesia.
Misalnya ikut membantu memfasilitasi.
Memberikan bantuan dana.
Kemudian ikut memfasilitasi.
Penyembunyian dari para DPO ya.
Seperti saudara Lawang.
Dalam kurun waktu beberapa tahun po.
Dia sembunyi di daerah Lampung.
Sekian lama itu berapa orang terlibat ya dengan doktrin-doktrin yang bersangkutan.
Nah, inilah doktrin-doktrin yang.
Yang perlu enter.
Dicegah dengan upaya-upaya kontraradikal tadi.
Sehingga masyarakat Indonesia tidak terpapar.
Bibitnya adalah kelompok-kelompok yang intoleran.
Nah, kelompok-kelompok intoleran inilah yang menjadi bibit-bibit radikal.
Yang nantinya bisa bergeser.
Jadi aksi teroris.
Saya kira seperti itu.
Baik, menarik. Kita break dulu, Pak Ahmad Ramadan.
Saya juga mau tanya.
Ini kan pemimpinnya baru ya.
Apakah ada informasi dari Anda?
Sebenarnya sosok ini seperti apa?
Kemudian daya magnetnya bagaimana terhadap jaringan ISIS.
Ke seluruh dunia termasuk juga ke Indonesia.
Kita break dulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, kita masih membahas eksistensi ISIS yang perlu diwaspadai.
yang disampaikan oleh kadensus delapan puluh delapan
Saya ke Bang Ridwan Habib sekarang.
Tadi terputus Bang Ridwan Habib, kita membahas soal.
Saya ingin tanya bagaimana Anda menilai atau mungkin ada informasi soal.
Pemimpin ISIS yang baru ini.
Yang kemudian terbaru dipilih oleh ISIS ya.
Seberapa besar kemudian kekuatan dan juga magnet sosok ini?
Dalam sel sel ISIS yang ada di seluruh dunia termasuk juga di Indonesia?
Ya, memang dalam operasi ISIS.
Mereka selalu menyembunyikan identitas asli ya.
Walaupun banyak teman teman di Washington.
Teman di London.
Mereka mengidentifikasi bahwa ini adalah salah satu jenderal Irak ya.
Jenderalnya dalam tanda petik.
Jenderalnya ISIS Irak yang masih bertahan.
Dan sekarang dalam pelarian di Suriah.
Jadi dia diduga adalah sebagai orang berbangsaan Irak asalnya.
Dan dia menjadi dulunya adalah orang keempat dalam struktur ISIS.
Yang sekarang kemudian diangkat menjadi orang pertama.
Karena yang amir sebelumnya Abu Ibrahim Al-Hashimi sudah tewas.
Kemudian juru bicaranya kan juga tewas.
Bicaranya orang ketiga juga tewas.
Jadi ini sekarang ISIS ini punya dua.
Yang pertama amir baru.
Abu Al Hasan ini.
Kemudian jurubicara baru.
New spokesman ya.
Orang baru yang menjadi jurubicara.
Jadi memang operasi raid Suriah di Februari.
Yang dilakukan oleh pasukan Amerika dan itu.
Memang cukup berdampak ya bagi jaringan ini.
Akan tetapi sekali lagi.
Kita tidak boleh terlalu terlena ya.
Karena memang ini permasalahannya ideologi.
Ideologi itu satu hal yang sudah benar-benar diyakini dalam hati.
Kemudian di pikiran.
Kemudian dibuktikan dengan perbuatan.
Nah, kalau masih dalam hati dan pikiran saja.
Kemudian bisa ditangkap oleh Pak Ahmad Ramadan dan
Tapi kalau kemudian mereka meyakini doktrinnya.
Diyakini dengan pikiran.
Lalu dilakukan aksinya.
Nah, ini kan yang kemudian berbahaya bagi masyarakat biasa.
Masyarakat awam ya.
Jadi saya kira kita apresiasilah operasi-operasi pencegahan.
Dan ini harus kita dukung sebagai bagian dari upaya mengamankan Indonesia.
Tapi karena sudah kehilangan teritori.
Kemudian juga pemimpin yang lamanya juga disebut juga sudah tewas ya.
Dari waktu itu kena serangan begitu.
Nah sekarang kekuatan realnya.
ISIS ini sebetulnya bagaimana sih?
Masih sebesar dulu kah?
Atau memang sudah mulai berkurang ya?
Kalau kita bicara dalam skup yang lebih sederhana di Indonesia dulu ya.
Jamaah Ansarud Daulah ini kan memang ini jamaah lama.
Begitu ada ISIS, kemudian mereka convert semuanya berbaiat ke ISIS.
Menjadi Jamaah Ansarut Daulah gabungan dengan Jamaah Ansarut Tauhid ya.
Walaupun Jamaah Ansarut Tauhid juga terpecah dua.
Yang tidak setuju kemudian mendirikan Jamaah Ansarut Syariah.
Yang tidak setuju dengan ISIS.
Jadi kalau kekuatannya ini mungkin Pak Ahmad Ramadan nanti lebih paham.
Tapi kami dari akademisi melihat estimasi ya.
Estimasi sekitar 1.500 simpatisan.
Di seluruh Indonesia.
Ini cukup besar ya.

Itu ada 15.
Orang ini bisa berbahaya.
Bahkan satu orang pun bisa berbahaya.
Kalau kita ingat misalnya kasus penusukan Pak Wiranto.
Dulu saat beliau Menko Polhukam.
Tahun 2018 atau mohon maaf saya agak lupa.

Beberapa tahun yang lalu.
Itu dilakukan oleh dua orang.
Artinya kita tidak boleh underestimate.
Dengan jumlah yang ada.
Dengan kekuatan jaringan yang ada.
Harus selalu ditempatkan pada level yang berbahaya.
Ini yang saya kira menjadi padoman juga.
Bagi teman-teman Densus 88 dalam bergerak di lapangan.
Pak Ahmad Ramadan.
Benarkah kemudian kekuatannya ada estimasi sekitar 1.500 simpatisan?
Dan sekarang sudah diketahui ini masih eksis.
Media penyebarannya.
Pun juga sudah diketahui lewat media sosial.
Bagaimana menumpasnya ini, Pak?
Kalau kita melihat data ya.
Data potensi untuk.
Radikal, bahkan lebih dari itu.
Data potensi radikal.
Yang ada di Densus 88 itu.
Bisa mencapai 20 ribu.
Nah, 20 ribu itu.
Yang saya katakan adalah.
Dia berpotensi untuk.
Apakah itu JI atau
JAD. Apakah dia
Walaupun sebanyak itu.
Yang sifatnya dia tidak angkat senjata.
Hal-hal yang lain.
Ini persoalannya adalah.
Ideologi ya. Sehingga paradigma.
Tersangka teroris itu.
Selain pelaku, mereka adalah.
Nah, ini yang kita harus pahami.
Antara penegakan hukum dan
Pencegahan. Di mana penegakan.
Kelompok-kelompok DPO dan.
Kelompok-kelompok yang sudah dipastikan.
Seperti MIT di Poso itu.
Nah, itu yang harus.
Kita lakukan, sedangkan.
Kelompok yang harus.
Itu yang perlu dilakukan.
Sel tadi, maka harus.
Napi itu tersendiri.
Ya. Itu yang harus.
Lakukan. Sekali lagi harus.
Antara penegakan hukum.
Dan pencegahan itu sendiri.
Ya, paradigma baru.
Tadi yang saya katakan bahwa.
Pelaku dan juga sebagai.
Sehingga yang itu kita katakan.
Merubah ideologi itu.
Sudah sulit.
Terdok.
Milenial-milenial tadi yang masih muda tadi. Nah, itu yang dilakukan oleh kelompok-kelompok jaringan.
Oke, baik Pak Ahmad Ramadan, muncul pertanyaan ya, ini saya mungkin bisa tanyakan dan tanggapan.
Ke Anda. Oke, penangkapannya, kegiatan penangkapannya semakin tinggi, tapi mengapa kemudian muncul terus?
Kenapa kemudian masih banyak sel sel teroris, baik itu yang berkaitan dengan ISIS atau yang dengan
Yang lain gitu. Nah, apakah memang ada kesulitan karena ini soal ideologika atau apa sebetulnya?
Sebenarnya bukan persoalan sulit ya, tapi deteksi yang dilakukan itu melalui.
Proses yang panjang. Pengamatan terhadap sel-sel terorisme itu dilakukan secara kontinu, dilakukan.
Secara terus-menerus. Kita melihat ya dari para napi misalnya. Kita di dalam
Membina para napi juga bagaimana merubah doktrin tadi, merubah bagaimana orang-orang yang sudah.
Tercuci otaknya. Sehingga kita pernah mendapat informasi dari salah satu napi ya, yang menyimpan.
Kilogram ya bahan peledak itu. Ketika diledakkan, dia sendiri tidak memahami betapa dahsyatnya ledakan tersebut.
Nah, ini yang harus kita kejar terus, dari mana sumber daripada bahan-bahan berbahaya tersebut.
Oke, baik. Pak Ahmad Ramadan, dalam beberapa waktu ke depan, adakah kemudian momentum-momentum
Momen-momen khusus yang perlu diantisipasi skala keamanannya oleh kepolisian atau oleh Densus 88 berbarengan.
dengan kemudian upaya penangkapan dan juga pencuri ke jalan di jalan' ini menurut saya ini berarti
Sebagai bentuk antisipasi terhadap serangan-serangan, ancaman serangan-serangan teroris baik dari sel ISIS kah atau mungkin yang lain?
Tentu ada ya, ada agenda-agenda tertentu yang menjadi kalender bagi Densus 88 untuk mengantisipasi ya.
Termasuk kegiatan-kegiatan yang dianggap misalnya perayaan bagi ISIS tersebut.
Itu menjadi sebuah agenda tetap dari Densus ya.
Pada prinsipnya Densus 88 tidak pernah berhenti dalam melakukan pencegahan dan penegakan hukum terhadap jaringan teroris di Indonesia ini.
Tentunya ini untuk memberantas dan melindungi bangsa ini dari ancaman teroris di Indonesia.
Oke, saya ke Bang Ridwan Habib terakhir.
Bang Ridwan, selain pencegahan dan juga penangkapan.
yang memang dilakukan sekarang oleh densus delapan puluh delapan
Menurut Anda apalagi yang perlu dilakukan untuk mendukung upaya pencegahan dan juga antisipasi ya atas serangan-serangan teror?
Setelah kemudian Densus membaca bahwa ada angin segar setelah pemimpin ISIS ini yang baru.
Yang kemudian ini bisa menggerakkan, menduplikasi propaganda-propaganda terhadap sel terorisme yang ada di Indonesia.
Mas Reinhardt, benteng paling kuat di Indonesia ini adalah solidaritas sosial masyarakat ya.
Solidaritas sosial, sebagaimana Bapak Presiden sering kali mengatakan bahwa yang penting itu bagaimana kegotong royongan.
Bersama-sama menangani permasalahan, termasuk dalam hal ini adalah terorisme.
Karena itu kami usulkan kepada mungkin Polri ya, Pak Ahmad Ramadan kebetulan bersama kita hari ini.
Barangkali perlu diperkuat penggalangan.
Penggalangan terhadap tokoh-tokoh masyarakat, influencer yang vokal.
Kita ambil contoh kasus kemarin lah.
Ada salah satu tersangka teroris namanya Dr. S gitu kan.
Ada penangkapan, kemudian harus terjadi tindakan terukur, kemudian dia meninggal.
Respon masyarakat kan kemudian seolah olah bahwa ini adalah pahlawan, dokter S-nya ini.
Nah, ini saya kira harus kemudian ini jangan sampai berkembang, harus segera digalang tokoh-tokoh masyarakat.
Influencer-influencer utama kita di Muhammadiyah, di PBNU, di MUI.
Ini harus ada Pak Ahmad Ramadan, saya usulkan.
Agar ada semacam penggalangan ya.
Penggalangan ini jangan dibaca, jangan diterjemahkan seolah-olah seperti Orde Baru gitu ya, mengkangkangi.
Galangan itu komunikasi efektif.
Sehingga kemudian Polri bisa langsung bypass.
Sehingga masyarakat ini bisa ditenangkan kalau ada situasi situasi di mana perlu penjelasan detail.
Akhirnya kan setelah dijelaskan Densus 88 di Komnas HAM kan semuanya clear ya.
Ada CCTV dan sebagainya.
Jadi sebenarnya.
Ini hanya soal komunikasi.
Itu saja saya kira sebagai usulan.
Mungkin ditambah saja penggalangan kepada tokoh tokoh publik, terutama yang vokal di media sosial.
Pak Ahmad Ramadan mungkin boleh menanggapi.
Soliditas sosial ini juga menjadi benteng yang cukup kuat.
Sehingga yang saya katakan tadi bahwa peran stakeholder yang lain ya.
Masuk Kementerian Pendidikan.
Misalnya wawasan kebangsaan terhadap anak muda, kemudian juga Kementerian Agama.
Kemudian melibatkan tokoh tokoh agama, tokoh masyarakat.
Ini semuanya adalah sebagai benteng, benteng pertahanan bagi masyarakat kita.
Karena ini menyangkut ideologi.
Sekali lagi karena ini menyangkut ideologi.
Bagaimana kita membentengi
Masyarakat kita khususnya kaum muda agar tidak mudah terpapar.
Tidak mudah terdoktrin dengan paham-paham radikal.
Sekali lagi terorisme ini tidak ujuk-ujuk menjadi teroris.
Tapi dia terpapar dulu dengan paham radikal-radikal tersebut.
Nah, di sinilah bagaimana membentengi generasi muda.
Membentengi masyarakat ini agar tidak mudah.
Terpapar paham radikal.
Pencegahannya harus dilakukan itu.
Bahasanya Bang Ridwan tadi, penggalangan tadi.
Selain penegakan hukum tetap jalan.
Ketika ini seimbang, ya mudah-mudahan bangsa ini tercegah, terlindungi.
Dari ancaman terorisme yang berasal dari luar.
Yang dari dalam.
Pembangunan lancar.
Oke, itu harapan kita bersama Pak Ahmad Ramadan, Bang Ridwan Habib.
Bahwa segala bentuk ancaman teror bisa diantisipasi.
Kita dukung apa yang kemudian dilakukan oleh Densus 88.
Untuk melakukan pencegahan dan juga penangkapan.
Dan semoga kemudian berbagai ancaman itu bisa diminimalisir.
Terima kasih banyak Brigjen Pol Ahmad Ramadan, Karo Pemas Divisi Mas Polri.
Terima kasih banyak Bang Ridwan Habib, Direktur The Indonesia Intelligence Institute.
sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini
Selamat malam, sehat selalu.